Siapa yang mau makan di luar, Pak?
Kenapa lu takut ketemu Rika?
Istri saya datang dari kampung.
Sekarang istri saya udah pulang.
Tapi sebelum pulang.
Kalau cerai selama ini teh.
Biar saya rajin bekerja.
Buat menghidupin keluarga.
Saya nggak jadi cerai.
Rika gimana?
Saya mau batalin lamarannya.
Kok jadi kamu yang marah, Pur?
Tis, udah untung lo ada yang mau.
Malah lu batalin.
Belagu lu.
Tis, lu kagak boleh begitu.
Ngapain pakai ngumpet segala?
Lu udah ngabarin si Rika belum baik-baik?
Jadi laki yang jantan sedikit.
Saya takut, Jak.
Saya juga bisa dorong atuh, Pur.
Lor, eh, udah.
Kenapa? Eh.
Ya, udah lepas, lepas.
Lepas, lepas, lepasin, lepasin, lepas.
Pulang lu pada, pulang.
Salah motor, Jak.
Assalamualaikum, Pak Le.
Pak Le udah sampai mana?
Oalah, udah deket dong.
Nanti Pak Le tinggal turun aja.
Di pangkalan ojek Kampung Rawa Bebek.
Iya, Pak Le.
Biasanya Kakak Tisna ada di situ.
Kalau kakak Tisnanya nggak ada.
Pak Le bisa kok minta antar siapa aja.
Mereka udah tahu kontrakan Rika.
Iya, Pak Le.
Pale hati-hati ya.

Babe ngapain sih ke rumah Tati mulu, Be?
Ketemu maknya Tati.
Ngomongin catering buat si Tisna.
Pakai catering Mila aja.
Ya ampun, Be.
Babe kenapa kagak bilang sih, Be?
Kan Mila udah bilang sama Babe.
pakai cateringnya mila aja
Duluan lagi sama si Tati deh.
Udah be, udah sekarang.
Ribet amat sih bocah ya.
Kedulan Tati lagi, Tati lagi, Tati lagi.
Gak jadi ngomong.
Gimana sih? Tadi bilang gak jadi, terus bilang jadi.
Yang bener yang mana sih, Bang?
Ya elah, ngapa jadi ribet sih? Yang kagak jadi lamarannya, ngomongnya mah jadi.
Kenapa telat banget lo kagetnya?
Si Tisna kagak jadi cerai sama istrinya.
Masya Allah.
Kasian si Rika.
Laki-laki emang begitu.
Gak semua laki-laki kayak begitu.
Ih, abang kan sempet mau balikan sama Jamila.
udah udah dong ah

Ribut pagi-pagi, cuman gara-gara si Tisna kagak jadi ngelamar.
Tati cuma mau ngasih tahu.
Helmnya belum abang.
Gue lagi sibuk.
Tergantung ngantar ke mana dulu.
Oh, nganter paket.
Emang gebetan kamu ke mana?
Gue ke sana ya.
Lamaran si Tisna sama si Rika batal.
Tuh kan, emak juga ngomongnya kaget dulu sama kayak Tati.
Aduh, kasihan banget lo.
Kok kasian Tati, kasian Rika.
Kasian elu kagak jadi dapet duit cateringnya.
Kasian juga emak.
Indak jadi nih makan di luar.
Siapa yang mau makan di luar, Pak?
Neng Bunga, Bu Nur.
Pak Sopiannya ada?
Ada di dalam. Tunggu ya.
Cie yang habis lamaran.
Kang Tisna, duduk Kang.
Pasti soal kelanjutan lamaran kemarin ya?
Terus ada apa?
Saya mau minta.
Mau minta saran.
Mau minta tolong apa mau minta saran?
Saya mau minta saran aja.
Ada apa sih, Kang?
Kok serius banget?
ini udah gede pak